Ambil aja. Ya kan nggak tahu orang nangkep refleks. Refleks, refleks. Haikal, kamu nggak apa-apa? Iya, nggak apa-apa, nggak apa-apa.
Aduh, aduh, nyangkut lagi. Aduh, kumaha ya, tolong.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kamu siapa?
Oh, Tante ibunya anak songong itu ya?
Ke sini karena cari periwitan. Nanti biar saya bantu cari ya.
Sekarang saya minta tolong banget sama kamu. Boleh ya bawa domba-dombanya pergi dari sini?
Kasihan semua santri di sini ketakutan. Kalau sama sapi nggak takut? Kalau sapi kan semua santri memang.
Sudah terbiasa. Dan itu juga sudah menjadi bagian dari pembelajarannya mereka. Lagi pula sapinya.
Juga kan nggak dibiarkan berkeliaran. Tolong ya. Wow, primitif. Sama domba.
Takut sama sapi enggak?
Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa?
La la. Lagi happy, Rin? Iya, Pak Reis.
Saya nggak tahu kalau Pak Red bingung. Ya kan bisa tanya. Kebiasaan. Harusnya kamu tuh bantuin saya.
Mikir gimana caranya Wawan itu setuju saya bisa menikah dengan Ustazah Safa. Gitu. Siap, eh, aduh.
Lagi piknik ya? Piknik, lagi mikir. Oh gitu. Kalau mikir jangan di sini. Di mana? Tuh tengah.
Jalan. Biar kelindes kalian. Ampun, Pak Red. Ampun. Sini kamu. Iya, Pak Red. Lalu aja ngeselin. Bantuin mikir lah.
Aduh, gimana ini? Ah, tolong.
Aduh, tolongin atuh.
Jadi anak buah saya itu harus peka loh.
Pak RT, tolongin kita, Pak RT. Iya, Pak RT, masa didiemin aja? Pak RT tolongin kita dong. Ditolongin.
Bukannya mereka lagi seneng-seneng, ya, lagi mainan. Iya.
Kelihatan seneng banget.
What? Anginnya ke arah sana.
Bisa ya masih pengen piknik lagi.
Hah? Di mana akhlaknya?
Enggak, Pak Re.
Enggak, alasan. Jalan lagi. Lanjut.
berarti berarti berarti berarti berarti
Waalaikumsalam Ustazah Safa.
Apa yang bisa dibantu oleh Ustadz Musa yang mantap dan santuy ini?
Ini kita pulang segera kok.
B. Halil terbang.
Kebawa sama balon.
Ini Ustazah Safa yang kasih kabar.
Beneran? Kok bisa, Tat?
Kalau gitu kita langsung buru-buru deh balik, Tat.
Untung di motor udah Ustadz benerin jalannya lurus lagi.
Coba kalau enggak.
Makan. Hah? Aduh, kebanyakan ngelamun. Alah, tadi dikira Gatot Kaca. Udah, ayo Halil.

Haikal, jangan lepas Haikal. Aduh, tolong.

Terbang nih. Pegang, pegang, pegang, pegang, pegang, pegang. Jalan, Bal. Sana.
Ada mainan apaan ya?
Aduh, gimana nih? Astagfirullahaladzim.
Kita kan trio kunyit. Aduh, tolongin. Kita harus.
Atuh kumaha? Ya bentar bentar, lagi cari cara nih.
Ih, Rusdi, kok pakai galah sih?
Kan kamu tahu si Halil tuh bukan buah mangga.
Jangan pakai itu atuh.
Oh, salah ya.
Cakep dong ya.